Sekarang mau ke mana?
Kan temen yang kamu mau tumpangin gak ada di rumah.
Kamu yakin kamu pulang aja?
Kasian loh mama kamu.
Sebagai laki-laki aku ini harus bisa mandiri.
Sejak mama tahu kamu mengidap penyakit ini.
Mama selalu hidup dalam ketakutan.
Takut kalau suatu saat kamu pergi.
Dan Mama gak mau saat itu tiba.
Kamu gak boleh pergi.
Rela kehilangan kamu.
Itu mempunyai tanggung jawab untuk dirinya sendiri, Ma.
Dan aku mau menjadi laki-laki sesungguhnya.
Aku mau menjadi laki-laki yang berdiri di atas kakinya sendiri, Ma.
Laki-laki yang nantinya akan menjadi suami.
Kalau aku terus di sini.
Dan mama gak pernah merelakan aku pergi.
Sampai kapan aku terus berlindung di bawah ketiak mama?
Kamu harus relain aku pergi ya.
Sejauh apa pun aku melangkah, Ma.
Aku akan tetap menjadi anak mama.
Aku akan terus sayang sama mamaku.
jangan pergi andi
Andi, kamu jangan tinggalin Mama, Ndi.
Mama mohon jangan pergi.
Andi jangan pergi.
Nanti aku jelasin ya.
Kita pergi sekarang, Ri.
terus mama kamu
Aku harus kasih tahu Haris.
Haris harus tahu kalau Andi pergi.
Jadi biasanya rundown acara dan skrip baru kita terima pagi, Bu.
Tumben Bi Inah telepon jam segini.
Jangan ada yang penting.
Sebentar ya, saya angkat telepon dulu.
Saya udah cari ke mana-mana tapi nggak ada.
Astaga, Bi. Kok bisa sih, gimana kejadiannya?
Tadi Non Alia saya tinggal sebentar, Bu, di depan sekolahan.
Karena box makanannya ketinggalan di kantin.
Terus pas saya balik lagi, Nona Lia udah nggak ada.
Sekarang Bibi pulang ke rumah.
Siapa tahu Alia cuma nyasar dan ada orang yang nganterin dia.
Nanti biar saya juga cari Alia.
Aduh, maaf banget ya, saya harus pulang ke rumah.
Ada masalah di rumah, anak saya hilang.
Nanti saya telepon kamu untuk bahas kelanjutannya ya.
Ya Allah, alhamdulillah Nonalia pulang.
Non ke mana aja sih, Non? Bibi cariin ke mana-mana.
Tapi gak ketemu.
Bibi tuh khawatir banget, Non. Kalau Non tuh diculik.
Tadi Alia dikejar sama anjing.
Terus Alia nyasar pulang.
Terus ada om baik ngantarin aku pulang.
Makasih ya, Pak, ya, sudah mengantarkan Non Alia pulang.
Kalau gitu saya langsung pamit aja ya, soalnya masih ada pekerjaan yang harus saya selesaikan.
Om pamit ya.
Ya ampun, Alia.
Alia, kamu dari mana aja sih, Nak?
Mama takut kehilangan kamu.
Alhamdulillah kamu pulang.
Iya Bu, ternyata Non Alia bukannya diculik.
Tapi lari dikejar anjing.
Terus gimana caranya kamu bisa pulang?
Tadi aku diantarin sama Om Baik.
Tadi ada cowok, Bu.
Ganteng banget, Bu.
Badannya maco, Bu. Tegap, Bu, begini, Bu.
Ya gitu deh, Bu.
Nah, dia yang mengantarkan Non Alia pulang.
Sekarang mau ke mana?
Kan temen yang kamu mau tumpangin gak ada di rumah.
Kamu yakin kamu pulang aja?
Kasian loh mama kamu.
Sebagai laki-laki aku ini harus bisa mandiri.